Semoga aku bisa segera mengatasi masalah ini, ngatasin perasaan aku.
Sampai sekarang tuh nggak ada status pacaran, Pak. Baik, Boy. Saya mempercayai kamu. Tapi tolong jangan membuat saya kecewa kalau saya melihat atau
Mendengar laporan bahwa kamu berpacaran, khususnya di lingkungan sekolah ini, maka dengan berat hati, demi menjaga nama baik dan kredibilitas sekolah di mata orang tua murid,
Kalian berdua akan saya skorsing.
Karena memang ada larangan berpacaran di sekolah.
Berarti bener deh kata Meli.
Ini pasti kerjaannya Adriana deh.
Dia tiba-tiba aja bisa ketemu sama Adriana di sekolah kita.
Terus pas Meli nanya.
Tapi Adriana gak mau ngasih tau dia ngapain di sekolah.
Adriana bener bener nekat.
Padahal kan gue udah bilang sama dia.
Kalau jangan gangguin hubungan gue sama Reva.
Kalau Boy sama Reva.
Ikut cowok dan cewek oke se-DKI.
Datang.
Mereka pasti bisa menang.
Tapi mamanya Boy ini masih pesimis.
Apa dia bisa bujuk papinya Reva atau enggak?
Apa aku aja yang bujuk papinya Reva ya?
Kan dari sejak awal papinya Reva itu tahu kalau aku tuh udah dukung Reva.
Kasih tau mama.
Kasih tau mama sama Boy.
Tahu sekarang. Mereka tahu hasilnya.

Sama aku ya?
Ya, aku peduli banget lah sama kamu yang.
Nah, kalau gitu gimana kalau kita ketemuan?
Aku mau ngomong nih sesuatu sama kamu, penting banget.
Kayaknya nggak hari ini deh, Yang.
Kan aku juga lagi mau persiapan buat UN.
Rai, maafin aku ya sayang.
Aku bener-bener belum siap untuk ketemu kamu sekarang.
Kamu yang sabar ya.
Semoga aku bisa segera mengatasi masalah ini.
Ngatasin perasaan aku.
Dan kita bisa ketemu lagi.
Kok dimatiin sih?
Kok Mondi jadi dingin kayak gini sih?
Kok Mondi malah matiin handphonenya sih?
Kenapa sih tuh orang jadi tiba-tiba kayak gini?
Ngambek nggak pakai alasan lagi.
Lo kenapa, Ray?
Tahu nih Mondi, Sin.
Padahal gue belum selesai ngomong sama dia.
Tiba-tiba dimatiin teleponnya.
Gue telepon lagi, udah gak aktif.
Oh, ada masalah gak sama dia?
Sempat berantem gitu.
Ya ada sih.
malah kemarin gue berantem sama dia yang gue ceritain itu loh

Kalau misalkan Mondi itu dukung banget Abah buat

Ya gue mau ngabarin kalau misalkan gue itu udah setuju kalau Abah nikah lagi.

Mungkin gak sih kalau Mondi itu ternyata udah tahu kalau Abah ternyata pacaran sama nyokapnya dia?
Iya, kayaknya sih dia udah tahu, Mel.
Aduh, pasti Mondi galau banget deh.
Terus gimana dong? Kita kasih tau Raya nggak?
Jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan sekarang.
Mending nanti aja kita tunggu waktu yang tepat ya.
Sampai sekarang aku gak tahu aku harus kayak gimana.
Mon, ke warung Pak Karib yuk.
Gue gak ikut dulu deh.
Lo berdua aja.
Ya, gue gak enak, Mon, kalau gak sama lo ke rumah Pak Karim.
Karena ada Oki, Van.
Lagian lu juga kayak sama siapa aja sih.
Anak-anak aja kan gak resek anak black cobra.
Gue cabut duluan ya. Salam buat yang lain nanti.
Mondi kenapa sih?
Gue juga gak tahu, Pan. Dia belum cerita sama gue.
Cabut yuk.
Boy, kok semalam Mondi gak datang ke acara tahlilan almarhum nyokap Oki?
Kalau itu sih gue kurang tahu ya.
Cuman waktu itu Mondi sempat cerita sama gue.
Sempat bilang lah sama gue.
Kalau dia tuh lagi punya masalah.
Aduh, gue sih belum tahu juga.
Karena Mondi tuh belum cerita apa-apa sama gue.
Apa jangan-jangan Mondi udah tahu lagi kalau nyokapnya itu mau married sama abahnya Raya.
Sebenernya sih gue Meli dadu sama Megan.
Itu udah tahu, Boy.
Tapi gue sengaja nutupin itu dari lo.
Karena waktu itu kan lo lagi persiapan buat tarung lawan Remoraga.
Dan gue juga gak mau lah ngeganggu konsentrasi lo.
Kalau masalahnya kayak gini berarti masalahnya berat juga dong buat Mondi.
Hai Bebep.
Hari ini aku nggak bimbel dulu.
Kamu tuh gimana sih?
Aku tuh lagi berusaha untuk mendapatkan hati orang tua kamu.
Untuk mendapatkan restu dari mama kamu.
Biar mama kamu itu ngerestuin hubungan kita.
Mama kamu kan pengen banget nih nyewa tanaman aku yang di Kemang.
Nah, aku bakal penuhin kemauan mama kamu. Biar mama
Aku juga bingung sama kita.
Ih, kamu so sweet banget sih.
Ya udah, nanti aku catetin ya materi-materinya.
Terus kamu pelajarin di rumah, oke?
Yaudah kalau gitu aku pamit duluan ya.
Aku juga mau jemput Dado dulu kan.
Yaudah, hati-hati ya.
Yeay, lu harus support.
Dong, gimana sih lu? Teman bohongin orang tua.
Pinter banget ya, Beb.
Nanti ya kalau ketemu lagi, Beb ya.
Kamu nanti mau pergi bimbel langsung ya?
Kayaknya aku gak mungkin deh ikutan hari ini.
Soalnya kan aku mau ke kantor papi.
Aku mau minta izin sama papi buat yang kontes cowok cewek oke itu.
Semoga aja papi luluh hatinya terus ngizinin aku.
Oh, ya udah ya udah.
Kalau gitu aku doain ya.
Soalnya kan kamu juga bisa bikin hati aku luluh.